Pak, sudah 2 bulan sejak tol Trans Jawa ini tarifnya diresmikan. Apakah sampai sekarang ini masih dirasa mahal?
Sebetulnya begini Mbak Frida, bahwa tarif itu relatif ya, karena tarif itu siapa yang bayar, itu dulu kita harus lihat dulu.
Kami pengusaha truk menawarkan jasa kepada pemilik barang dengan lead time 4 hari atau 3 hari itu sebelum ada tol. Kemudian dengan Lead time itu maksudnya masa perjalanannya? Iya, masa perjalanannya 3 atau 4 hari misalnya sampai
Kemudian dengan ongkos tertentu itu melalui Pantura yang selama ini kita lewatin yang cukup banyak permasalahannya.
Kemudian ada tol. Nah, ini kan tergantung dari pemilik barang. Apakah dia mau cepat atau melambat.
Kalau dia mau lambat masih seperti itu.
Tapi kalau dia mau cepat, dia harus pakai tol. Ini kan masalahnya di sana. Kita perlu negosiasi.
Nah, para pengguna jasa perusahaan itu apakah mereka mengeluhkan mahal?
Sampai saat ini memang belum ada keluhan ya.
Artinya Mereka baik-baik saja dengan adanya tol Trans Jawa, kemudian lead time-nya juga lebih cepat dari 3 sampai 4 hari bisa jadi berapa hari tuh, Pak?
Kalau mungkin ini bisa menjadi 2 atau 2 hari, 2 hari. Jadi bagi kami sebetulnya pengusaha truk itu dapat meningkatkan ritase satu bulan.
Kalau misalnya dalam selama ini kita dapat mungkin 6 kali atau 7 kali satu bulan, bisa kita dapat 10 kali jika kita lewat tol.
Ini berarti menguntungkan. Cuma saja yang pengguna jasa kita ini apakah masih perlu, apakah udah butuh kecepatan.
Sama dengan kita bayar perangko.
Perangko kilat atau perangko biasa.
Oke, berarti para pengguna jasa tersebut kalau ingin cepat mereka bersedia bayar quote unquote mahal itu ya Pak ya?
Tapi sebenarnya bisa di breakdown tidak sih Pak, berapa sebenarnya biayanya?
Jadi kalau dulu lewat Pantura dan sekarang lewat tol Trans Jawa, bedanya berapa banyak sebenarnya?
Ya, memang ada perbedaan yang cukup signifikan. Tentunya kalau penghematan melalui tol itu dengan pengeluaran yang kita keluarkan.
Memang belum berimbang, tapi tadi.
Berimbang maksudnya?
Jadi kalau diadu antara biaya dengan tarif tol itu, kita kan sekarang memberikan uang jalan kepada supir ya.
Nih kita kasih katakan 3 juta untuk satu rit PP. Itu melalui Pantura.
Tapi kalau tidak kita berikan lebih, dia tidak bisa menggunakan tol. Si supir ini tidak dibiayai.
Makanya sekarang kan kalau kita mau biayai berarti kita harus menambahkan uang jalannya.
Tapi kan itu dibayar oleh pengguna jasa yang katakanlah.
Kalau pengguna jasanya mau, ya kalau pengguna jasanya udah saya cukup 3 hari, 4 hari nggak masalah ya kita tetap lewat sana. Untuk menyaksikan video lengkapnya,